Mau ngapain lu ah?
Kami cuma ditugaskan.
Buat jeburin lu ke jurang.
Putri nggak ada maksud ngomong kayak gitu.
Udahlah, Tante gak usah sok baik sama saya.
Saya nggak akan tinggal diam. Au, au, au, au.
Gue mau lo bikin celaka si Dewa.
Kalau perlu jangan sampai dia selamat.
Kalau lo berhasil, gue bakal bayar lo dua kali lipat.
Jangan berani-berani lo halangin hubungan gue sama Putri.
Dan jangan panggil gue Mike kalau gue gak bisa hancurin lo.
Puas, puas, puas kamu.
Ini gara-gara kamu nih, gak jadi tunangan sama si Mike.
Orang-orang di sini jadi nuduh kamu yang enggak-enggak.
Orang-orang di sini jadi jelek-jelekin ibu lagi.
Sekarang ibu mau tanya sama kamu ya.
Itu kepala kamu ada otaknya kan?
Itu otak kamu dipakai buat mikir atau cuma buat jadi pajangan doang?
Mikir dong, Put.
Semua tindakan kamu itu berimbas ke ibu.
Gimana sih kamu tuh?
Kamu denger ya?
Pokoknya ibu gak rela.
Ibu gak rela.
Kalau kamu gak jadi tunangan sama
Kasian Putri, Tante.
Putri pasti tertekan karena tante.
Dan emang tante mau Putri itu nikah karena terpaksa?
Enggak kan, Tante?
Kamu tuh emang siapa?
Jangan mentang-mentang ya.
Kamu itu bertemanan sama Putri dari kecil.
Terus kamu bisa ikut-ikut campur urusan Tante.
Kamu dengar ya?
Pokoknya ibu gak rela.
ibu gak rela
ya ampun ya
Gak rela, gak rela.
Lo yang sabar ya.
Gue ngerti banget perasaan lo.
Karena lo masih berpegang teguh dengan prinsip lo.
Tolong ya jangan cerita sama Dewa.
Jadi obat yang ngeracunin Om Marsio itu cuma di luar negeri?
Jelas nih, ini bukan orang sembarangan nih.
Bangun dong. Cepat bangun.
itu yang penting
Bangun, bangun.
Dewa.
Lo lihat nih akibatnya.
Kalau lo masih gak mau tunangan sama gue, Dewa bakalan habis.
Ya. Dewa, Dewa, Dewa, Dewa.
ya ampun ya ampun
ya ampun ya ampun
Ya.
Hahaha.
ya ampun ya ampun
ya ampun ya ampun
ya ampun ya ampun
ya ampun ya ampun
Kabur.
Jangan lari.
Woi, tunggu.
Mau lari.
ya ampun ya ampun
Kamu, ha?
Lo bisa.
ya ampun ya ampun
Nadai.
Jai, ringkus dia.
Tiga.
Wah.
Diam lu. Diam lu.
Iya, Put. Kenapa?
Pak Dewa, Pak.
Iya, ada apa sama Dewa?
Dewa diserang sama anak buahnya Mike.
Habis itu Putri dikirim video, Pa.
Dan dia udah babak belur.
Pak, tangkap dong, Pak.
Tahu terus itu Mike.
Udah, kamu tunggu di rumah aja ya.
Nanti biar papa cari Dewa, ya.
Pak Putri ikut, Pak.
Gak usah, Put. Ini sangat bahaya buat kamu.
Papa gak mau terjadi apa-apa sama kamu.
Kamu di rumah aja.
Nanti biar Papa cari Dewa sendiri.
Tapi Papa harus janji bawa Dewa pulang.
Iya, pasti pasti, tenang aja kamu ya.
Lu ngapain lu ah?
Lu ngapain?
Lu mau ngapain gua?
Kami cuma ditugaskan.
Buat jeburin lu ke jurang.
Mendingan lu ucapin pesan-pesan terakhir lu.
Yaudah, kita balik.
Makasih ya, Pak.
Tumben kamu mau terima kasih sama Papa.
Gak biasanya gitu kok.
Eh, kalian berdua tolong ya.
Masukin Dewa ke gudang.
Kunci jangan sampai lolos.
Kenapa Bapak bawa aku ke gudang ini?
Papa cuma mau kalau kamu tuh gak ganggu semua rencana Papa sama Putri.
Udah deh, kalian buruan masukin dana.
Bah, bukan aku, Bah.
Pak, apa-apaan sini, Pak?
Put, lo ngapain ngajakin ketemuan gue di sini?
Untuk cari Dewa.
Sekarang Dewa itu lagi disekap sama anak buahnya Mike.
Iya, tapi masa gue tuh gak tahu Dewa tuh ada di mana.
Ini semua tuh gara-gara gue pasti.
Pasti Dewa gak akan kayak gini.
gue tunggu teman gue ya
Yaudah kalau gitu kita cari bareng-bareng.
Pokoknya kalian jaga Dewa baik-baik ya.
Jangan sampai dia lolos.
Kalian sekap dewa di gudang Jalan Mangga kan?
Ya ampun, jadi ini semua kerjaan Papa.
Jangan dibawa ke gudang lain ya.
jangan sampai dia lolos